Seberapa besar edukasi ini kan harus diberikan bukan saja kepada anaknya tapi kepada orang tuanya.
Dan juga akses terhadap insulin itu sendiri di Indonesia.
Kita cukup nggak, apalagi kalau penderitanya juga semakin lama semakin meningkat jumlahnya.
Jadi kalau insulinnya sendiri ditanggung oleh BPJS ya.
Masalahnya kan anak-anak ini butuh pemeriksaan gula itu berkali-kali ya.
Kadang bisa lima kali, enam kali sehari dicek gula darahnya.
Bagusnya pakai glucose stick ya.
Tapi itu nggak ditanggung oleh BPJS.
BPJS asuransi. Jadi harus beli.
Harus beli sendiri.
Nah, ini kan juga Dan itu hanya sekali pakai.
Atau Itu.
Stick itu loh, yang pakai alat ini.
Itu menentukan dosis insulin yang dia akan injeksikan ya.
Terkait dengan ininya makan.
Jadi tergantung dengan kadar gula darah dan pemeriksaan tadi.
Pasiennya bisa menentukan dosis insulinnya.
Nah, ini yang nggak ditanggung.
Yang ditanggung itu insulinnya sendiri tetap ditanggung.
Dan gula darah yang di laboratorium.
Padahal kan anak-anak ini butuh pemeriksaan mandiri di rumah.
Jadi itu bagaimana caranya?
Apakah ada subsidi khusus atau bagaimana?
Karena ini kalau tiap hari kan lumayan makan banyak biaya.
Inilah mungkin yang dicoba diselesaikan oleh komunitas tadi.
Ya, mungkin mereka mencari donasi dan seterusnya.
Tapi saya kira ini sudah saatnya pemerintah hadir juga nih.
Pada masalah-masalah seperti ini.
Supaya anak anak itu juga tetap walaupun diabetes tipe 1.
Kalau dia dikontrol dengan baik.
Dia masih jadi presiden loh.
Bisa jadi presiden gitu ya.
Bisa jadi macam-macam gitu.
Jadi usianya bisa cukup panjang.
Cukup panjang, ya betul.
Asal setiap hari rajin untuk menyuntikkan insulin itu terhadap tubuhnya.
Dok, mungkin kembali ke ini.
Kadar gula darah.
Karena ini kan sebenarnya kan sesuatu yang harus dilakukan secara rutin ya.
Cek gula darah, cek kolesterol.
Kalau biasanya kalau kita udah tua-tua kan harus.
Tapi ternyata anak-anak kan juga perlu ya.
Normalnya dan yang paling sering ditemukan ketika si anak sudah ketoasidosis ini.
Atau mengidap tipe 1 ini.
Ya, gula darah.
Kadarnya dan kapan ini harusnya?
Gula darah puasa itu normal di bawah 100 mg per desiliter.
di bawah seratus
Status.
Kalau gula darah.
Ini puasa ya.
Kalau misalnya makan.
Habis makan, 2 jam habis makan itu 140.
Miligram per desiliter.
Kalau di bawah itu lebih bagus lagi kan?
Jadi gula darah puasa maksimal 100.
Jam habis makan itu 100.
Kalau di atas 140 udah mulai.
Bisa juga pakai parameter HbA1c.
HbA1c ini yang 3 bulan kan?
HbA1c itu memang normalnya adalah untuk disebut diabetes itu kalau
Nah, ini sudah.
Ini tipe 2 ya.
Nah, jadi kalau untuk secara umum komunitas.
HbA1c juga bisa menjadi salah satu parameter untuk screening.
Tapi yang untuk tipe 1 biasanya tes apa yang dilakukan?
Selain gula darah ada C peptide-nya.
Jadi itu nanti di rumah sakit dokter ahlinya akan bisa memeriksa itu.
Membedakan apa ini tipe 1, tipe 2.
Kalau sudah parah sekali dan sudah koma, itu berapa ininya angka gula darah?
tiga ratus empat ratus bisa segitu dan ketonnya juga bisa dua puluh dua puluh lima
Jadi ini keton itu kan normalnya 0,5.
Ini bisa 25 gitu.
Berbahayanya gula karena tidak dianggap berbahaya.
Gula itu bikin addict memang.
Dan itu kalau dilakukan pemeriksaan di MRI, adiksi gula itu mirip-mirip adiksi kokain letaknya.
Coba mungkin bisa sekarang kenapa kita harus peduli ya, mencegah dan juga mengontrol.
Ini karena faktor faktor yang lainnya.
Ini apa apa saja?
Tapi sebelum itu saya ingin jelaskan tipe 2 dulu ya.
Mulai ke arah yang lebih muda. Kan tipe 2 ini kan harusnya di atas 40 tahun nih. Ini sudah mulai.
Bahkan data IDA itu ada yang sampai usia 6 tahun anak obesitas itu sudah diabetes tipe 2 loh.
Dan tipe 2 ini yang berkaitan dengan lifestyle, pola makan dan pola hidup. Oke, ini tadi kembali ke pertanyaan.
Lonjakan dan dari segi tipe 2 dan atau tipe satunya ini seperti apa lonjakannya? Ternyata tipe
Juga peningkatannya lumayan ya. Betul. Data kami itu masih gabungan ya.

Peningkatannya ya. Karena ini nanti terkait dengan lifestyle. Jadi untuk yang tipe 2 ini kira-kira.
Begini, Mbak. Dulu zaman saya kecil tuh namanya soft drink itu cuma satu atau dua macam, tiga macam.
Diminum pada saat akhir tahun, liburan, atau pada saat Lebaran, ya kan? Liburan gitulah. Ya. Event.
Event tertentu ya, rekreasional ya. Tapi sekarang kalau kita pergi ke minimarket, itu yang
Namanya soft drink, minuman yang pemanisnya adalah high fructose corn syrup ya, tinggi fructose. Dari
Sirup jagung itu banyak banget, lebih dari 100 macam. Lebih dari 100 macam dan harganya juga semakin
Harganya murah. Belum minuman saset. Sekarang kopi saset instan itu selalu manis. yang instan instan Dan ketika, makanya sekarang diabetes itu bukan penyakit orang.
Kaya. Obesitas itu sekarang perut buncit bukan penyakit golongan kaya. Banyak yang golongan menengah ke bawah sudah mulai banyak yang buncit, banyak diabetes, karena makanan minuman sasetan yang manis-manis ini murah harganya. Murah harganya. Dan jadi kebiasaan karena gula ini kan juga kalau semakin kita makan atau minum gula kan semakin ini ya, adiktif ya, ada. Jadi kebiasaan. Ada edik, betul. Ada.
Ada ini kecanduannya juga. Betul. Jadi selain gula, sekarang ini ada junk food atau ultra processed food ya. Itu kan isinya.
Kebanyakan juga karbohidrat, karbohidrat cepat serap atau refined carbs. Begitu dimakan menjadi gula.
Hyperglycemic ya. Yes. Apa jeleknya makanan seperti ini kalau diminum terus-terusan, begitu dia dimakan, ya.
Makan snack, minumnya minuman manis. Nah, biasanya kalau misalnya.

Ya, maka minumnya juga manis ya. Itu gula darah langsung meningkat.
Begitu meningkat, nanti ada yang disebut sugar crash. Sugar crash itu gula darahnya turun, ada relatif hipoglikemia.
Padahal sebetulnya nggak hipoglikemia, tapi karena gula darahnya terbiasa tinggi dan dia relatif.
Rendah, dia akan craving, nagih, dia lapar, pingin begitu lagi. Jadi terus menerus. Terus. Nah, apa akibatnya?
Insulin kan dikeluarkan, gula darah naik, insulin yes, keluar. Setiap kita makan manis-manis keluar.
Betul. Kalau makan manisnya berkali-kali dalam sehari, insulin akan dikeluarkan berkali-kali.

Insulin namanya.
Resisten insulin adalah sel tubuh itu.
Nggak dengar perintah insulin.
Jadi korslet ya? Iya.
Insulinnya ada, tapi karena
Masukin gula, sel itu akhirnya.
Nggak dengerin lagi tuh perintah insulin.
Namanya insulin resisten.
Dia budek selnya itu.
Justru jadi karena kebanyakan insulin.
Yang bekerja terus menerus.
Akhirnya insulinnya juga sudah.
Tidak efektif lagi.
Ya karena gula darahnya tinggi terus.
Jadi yang membedakan tipe 1 dari tipe 2.
Tipe 1 ya karena memang sesuatu yang.
Salah ya dalam.
Karena nggak ada ya, karena tidak ada, tidak produksi.
Tapi ini karena terus Insulinnya resisten.
Selnya juga bilang enggak.
Jadi insulin masih ada.
Tapi sel tubuh nggak dengerin lagi.
Perintah insulin, kemudian gula darahnya.
Melonjak tinggi dan memenuhi kriteria.
Iya. Nah, tapi dari segi
Symptoms atau gejala, apakah
Karena kalau kita lihat ini kan obesitas.
Ini adalah salah satu ini ya.
Tapi gini, kalau diabetes tipe 1.
Itu nggak didahului obesitas dulu biasanya.
Dia kan langsung tuh.
Kedua itu obesitas.
Nah, kalau yang tipe 2 tuh biasanya.
Mulainya kalau sudah obes itu pasti harus dicek ya.
Jangan-jangan dia ada metaboliknya nggak jalan gitu.
Ini tidak semua anak obes atau orang obes itu.
Tidak semua diabetes.
Tetapi obesitas yang dengan sindrom metabolik.
Ya, yang dengan insulin resisten.
Itu bisa terkena diabetes.
Lebih mudah dia terkena diabetes.
Tapi untuk orang tua melihat anaknya.
Tapi gejala diabetesnya itu sama?
Dia haus terus, pipis terus.
Mungkin lesu dan lain sebagainya.
Sama, gejala diabetesnya polidipsi.
Ini lebih ke lifestyle, lebih karena kita mengkonsumsi.
Berapa jumlah gula yang seorang anak.
Karena ini kan harus.
Wah, mereka perlu banyak energi ya.
Bukan seperti orang dewasa yang mungkin.
Yang mereka idealnya konsumsi setiap hari.
Dan apakah ada periode-periode yang mereka.
Istilahnya tidak mengkonsumsi.
Supaya tidak turun naik insulinnya.
Kan kalau WHO itu memberi batasan gula itu 24 gram ya. 24.
Itu Satu sendok teh ya itu 5 gram ya sekitar.
Ya, 4 5 sendok ya. 5 sendok.
Itu untuk anak ya?
Gula darah kita itu kan sebenarnya kalau orang dewasa nih ya.
Gula darah kita untuk volume 5 liter darah.
Itu kadar gula 100 mg per desiliter sama dengan 5 gram saja sebenarnya.
Jadi satu sendok. Iya.
5 gram saja sebenarnya.
Gula yang ada dalam darah orang dewasa.
Kebayang nggak kalau Ya, coba.
Ini 24 gram dalam satu hari idealnya. Satu hari.
Coba pagi minum, makan buah dan lain sebagainya.
Itu kan juga sudah.
Udah gula, apalagi ada susu yang susunya susu coklat atau susu rasa stroberi.
Belum lagi yang tadi soft drink.
Dalam satu soft drink setahu saya tuh bisa ada 10 sendok teh sendiri.
Atau kadang-kadang lebih.
Jadi luar biasa, gula itu berbahayanya gula karena tidak dianggap berbahaya.
Dan apalagi anak-anak kan semua, siapa sih nggak suka manis?
Karena ada edik ya.
Gula itu bikin addict memang.
Dan itu kalau dilakukan pemeriksaan di MRI, adiksi gula itu mirip-mirip adiksi kokain letaknya.
Karena ini dikasih permen, kasih coklat.
Dan ini menjadi sesuatu yang menyenangkan ya.
Rata-rata anak yang kena diabetes ini yang tipe 2, idealnya khusus untuk anak-anak yang menderita diabetes ini, dok.
Apakah ada penelitian rata-rata berapa banyak mereka mengkonsumsi gula sehingga memicu diabetes tipe 2?
Ya, data pastinya kami belum punya ya.
Diabetes tipe 2 itu biasanya didahului oleh insulin resisten.
Itu karena memang terlalu sering dan terlalu banyak.
Biasanya butuh waktu berapa lama?
Khusus di anak ya.
Kalau tua kan kita sudah jelas mungkin seumur hidup ya 40 50 akhirnya diabetes.
Tapi kalau umurnya masih 10 atau masih teenager itu biasanya.
Usia semuda 6 tahun saja, dia sudah bisa loh.
Iya, sudah bisa diabetes tipe 2.
Itu dicek nggak lifestyle si anak umur 6 tahun ini seperti apa? Ini tipe 2 kan?
iya tipe dua
Apa? Ada wawancara atau ini?
Selalu ada Apa namanya? Apa yang dia konsumsi? Minuman manis dengan snack-snack yang tinggi karbohidrat.
Dan selalu dikonsumsi terus-menerus dan terus-menerus.
Terus menerus, jadi nggak pernah berhenti makannya itu.
Mungkin dari sejak dia balita ya kalau.
Ya mungkin. Jadi untuk data berapa lama sampai ini mungkin berbeda-beda ya.
Mungkin itu terkait faktor genetik juga ya.
Kalau ada faktor genetiknya, kemudian faktor lingkungan juga sangat mendukung.
Itu bisa terjadi sih, bisa cepat terjadi diabetes tipe 2 itu.
Tapi kalau yang tipe 2 ini tadi simptomnya sama.
Pencegahan atau pengobatannya juga sama?
Apakah ada perbedaan dengan si anak yang tipe 1 yang harus mau tidak mau disuntik?
Belajar suntik, belajar cek Kadar gula. gula darah.
Jadi kalau tipe 2, karena dasarnya adalah lifestyle.
Maka tahap awal untuk manajemennya adalah perbaikan lifestyle.
Jadi bagaimana anak-anak itu kemudian mengurangi karbohidrat cepat serap.
Meningkatkan protein hewaninya, ya, serat-serat dari sayurannya.
Kemudian olahraga, ya, mungkin juga bisa dengan obat-obatan diabetes untuk yang tipe 2.
Jadi biasanya kalau untuk diabetes itu manajemen lifestyle dulu.
Olahraga. Kita tahu otot.
Olahraga membantu?
Oke. Otot itu adalah konsumer glukosa yang paling utama.
Jadi kalau kita kelebihan makan gula, ototnya banyak ya, besar ya ototnya besar.
Itu gulanya akan diserap oleh otot.
Tapi kalau orang obesitas, biasanya kan ototnya kecil yang banyak lemak kan.
Jadi gula darah itu nggak banyak diserapnya.
Atau kalau misalkan olahraga aerobik.
Lah. Olahraga aerobik pun walaupun nggak bikin otot, tapi dia akan membakar gula itu.
Jadi problem kita adalah makannya sudah manis-manis, tinggi karbohidrat, nggak gerak.
Apalagi anak anak sekarang mereka mungkin waktu saya kecil keluar main.
Sekarang mungkin duduk.
Layangan ya.
Sekarang kan banyak gadget.
Itu jadi mungkin salah satu faktor yang mempengaruhi ya kenapa semakin meningkat ya.
Penyebab diabetes itu adalah junk food.
Real food ini basicnya adalah bisa plant food ya, seperti sayuran.
jumlahnya memang cukup menarik
jumlahnya mungkin juga cukup menarik

Hewani.
Cukup mengkhawatirkan, Dok, melihat fenomena ini.
Dan ini nggak hanya di kalangan orang kaya ya.
Jadi di kalangan menengah ke bawah itu juga sangat mengkhawatirkan ya.
Baik dewasa maupun anak-anak.
Itu kan minuman-minuman saset yang manis ya.
Snack-snack itu kan murah-murah harganya.
Jadi kalau kita ingin lebih sehat kan kita mengacu pada kemauannya Pak Presiden ya.
Bahwa kita akan transformasi kesehatan memperbaiki di hulu.
Nah, itu jauh lebih murah.
Kalau kita perbaiki di hulu, berarti kita bicara masalah lifestyle, masalah pola makan.
Nah, kalau anak-anak mungkin beda, kalau dewasa ini ya lebih ke habit ya, kebiasaan.
Tapi kalau anak anak ini kan mereka harusnya orang tua tanggung jawab.
Ini juga mungkin mencerminkan apakah bukan saja pemahaman dari orang tua itu.
Tapi gaya hidup mereka mungkin ditularkan kepada anak anaknya ini yang mungkin kelihatannya.
Kan kita bilang genetik diturunkan ya. Bisa jadi yang diturunkan itu kebiasaan orang tua.
Jadi yang kebiasaan orang tua yang buruk itu yang ditiru oleh anak-anaknya.
Tidak semata-mata genetik faktor gennya ya.
Kan kalau orang tuanya malas bergerak, ya kan, pola makan seperti itu, anaknya juga akan meniru apa yang di. Oke.

Ya, total ya seluruh Indonesia ya.
Dan kira kira profil dari keluarga seperti apa gitu? Apakah orang tuanya juga pengidap tipe 2?
Ini menarik supaya untuk melihat karena setahu saya ya dok, Indonesia itu katanya cukup mengkhawatirkan tingkat peningkatan ininya diabetes tipe 2-nya.
Jadi di data IDAI itu ada di 13 kota besar ya, yang.
Paling banyak di Jakarta ya, di Jakarta.
Ini lagi-lagi ini kan nanti terkait dengan awareness juga ya.
Ya, mungkin karena lebih dicatat.
Dicatat, banyak dilaporkan ya. Kemudahan akses ke rumah sakit.
Nah, untuk masalah detail lifestyle seperti apa, kami memang mesti telusuri lagi datanya ya.
Tapi kan harus ada misalnya pola makannya seperti apa, pola hidupnya, berapa kali olahraga, merokok atau tidak. Ini semua ada.
Jadi kelihatan ya misalnya kalau ya guru juga mungkin wah ini sudah.
Beratnya melebihi dari normal, harusnya sudah langsung curiga kan?
Jadi kalau yang disebut dengan sindrom metabolik itu, selain obes, terutama obes sentral ya, perutnya buncit, nanti ada diabetes juga ya, gula darahnya tinggi, ada hipertensi.
Itu satu paket biasanya dengan trigliserid yang tinggi dan HDL rendah.
Ini namanya sindrom metabolik ya.
Dan ini nanti anak-anak obesitas itu kalau disertai dengan diabetes, mungkin dicek tensinya juga tinggi gitu.
Terus ada dislipidemia juga.
Jadi memang ini betul-betul gaya hidupnya dan pola makan serta pola geraknya yang perlu kita perbaiki.
Kalau tipe 1 kita sudah tahu autoimun tidak ada obatnya, yang terpenting dikontrol dengan menyuntikkan insulin karena kekurangan insulin.
Tipe 2 karena pola hidup, lifestyle, makan dan lain.
Berarti bisa di reverse dong, bisa disembuhkan lah istilahnya kalau lifestyle-nya diganti.
Makannya juga lebih sehat, sering olahraga, gimana, dok?
Ya kalau sudah terkena tipe 2 ya, kalau teori yang dianut kan diabetes itu kronik progresif ya.
Jadi dia biasanya dia bisa dikendalikan dengan perbaikan lifestyle.
Karena lifestyle dulu nih kalau tipe 2.
Jadi harus turunkan gula darah yang ada di tubuh dulu ya.
Mungkin konsumsi karbohidratnya juga mesti mungkin pilihan karbohidratnya yang kompleks ya.
Kemudian juga jumlahnya yang junk food dan sebagainya itu, minuman manis itu juga memang mesti di stop ya kalau sudah diabetes ya.
Jangan sering-sering lah.
Misalnya di.
Sekali seminggu atau pas ulang tahun.
Mungkin juga ada kontrol obat-obatan tertentu ya.
Tapi kalau apa namanya, yang tipe 2 ini ujungnya itu komplikasi mikrovaskuler namanya.
Jadi kalau saya sering bilang tinggal pilih.
Dia bisa mengalami retinopati diabetes yang bikin kebutaan.
Cuci darah tiap waktu.
Kemudian bikin stroke.
Bikin serangan jantung.
Atau nyumbet di ujung-ujung ini bisa amputasi.
Jadi nggak ada.
Ya biasanya.
Itu kenapa ya?
Apakah karena asam sehingga bakteri?
Karena gula darah tinggi itu kan susah sembuh kalau luka.
Bakterinya susah diberantas.
Dia justru.
Maka dan kalau dia ascending infeksinya naik,
itu mesti dianggur
Tapi ini kan di dewasa.
apakah di anak anak juga sama
Itu butuh waktu.
Jadi tidak secepat anak 6 tahun mengalami komplikasi itu.
Dia butuh waktu.
Mungkin beberapa tahun.
Bisa 10 tahun, 15 tahun.
Ketika mikrovaskuler itu selalu gula darahnya tinggi.
Ada ages namanya ya.
Jadi gabungan antara gula dan protein yang mengendap.
Inilah yang bikin masalah di.
Jadi degeneratif ya.
Istilahnya kita tuh digerogoti ya oleh ini.
Oleh keadaan ini.
Kita mulai dari pola makannya.
Apa yang dianjurkan untuk anak seusia dia?
Dan berapa lama ini harus dipertahankan diet yang seperti ini?
Sebenarnya kan pemerintah kita nih.
Dengan era mencegah stunting itu.
Kan dia slogannya adalah.
Penyebab diabetes itu adalah junk food.
Tinggi tepung ya.
Real food ini basicnya adalah
Dan juga hewani.
Ada penelitian menjelaskan nih.
Kalau anak itu diberi junk food.
Gula darahnya tinggi.
Nanti indeks hungernya lebih tinggi.
Kemudian total asupan kalori akan lebih tinggi juga.
Tapi kalau dia dikasih real food yang tinggi protein hewani,
Dia nggak akan cepat lapar.
Dia nggak cepat lapar.
Nggak cepat lapar.
Karena gula darahnya nggak melonjak-lonjak.
Kalau produk susu kan sebenarnya kan.
Kayak produk-produk susu sekarang banyak sekali produk-produk susu itu sebenarnya.
Kalaupun susu itu kan anjurannya kita nggak boleh banyak-banyak juga ya.
Mungkin sehari ya satu gelas lah atau setengah gelas.
Tapi ke arah real foodnya.
Jadi anak itu dikenyangkan dulu.
Dengan sesuatu yang membuat dia tumbuh kembang dengan baik.
Yaitu protein hewani.
Karena makanan anak itu ada asam amino esensial sama asam lemak.

jadi misalnya daging ayam ikan
Kita bicara ini yang murah ya.
Ya.
ayam ini murah menurut saya
banyak sekali orang
bisa bertekad sendiri ya
dan juga ini selalu

bukan ayam bertepung
bukan ayam bertepung ya
bukan ayam bertepung
bukan ayam jantung gitu ya
ikan kan murah di indonesia
tapi ini ada yang menurut saya lebih murah
Bukan ayam kentang. Bukan ayam.
Yang
Bukan hanya bertepuk.
bukan ayam bertepung ya
Iya.
Tapi real food seperti tadi ikan, ikan kan murah di kita.
Sumber daya ikan kita banyak.
Kacang-kacangan kan juga.
Kacang-kacang juga bisa.
Cuman kalau untuk anak utamakan protein hewani dulu, Mbak.
Karena itu mengandung asam amino esensial, sekaligus mengenyangkan, sekaligus mencegah stunting.
Negara kita kan memerangi stunting nih, ya kan?
Sebentar lagi memerangi diabetes dan obesitas.
Betul. Jadi ini dengan pola sebenarnya jadi sekaligus nih memerangi stunting, sekaligus juga bisa menurunkan diabetes.
Tapi ini kan perlu edukasi bagi orang.
Ini dilakukan nggak oleh para dokter kita atau siapa yang ini?
Karena mau tidak mau ini kan informasi yang harus diajarkan.
Kalau misalnya orang tuanya sibuk, nggak ada waktu untuk masak, boro-boro untuk semuanya harus siap saji.
Dana ini kan.
Jadi challenge sendiri.
Sementara kalau belanja ke supermarket itu isinya junk food, kemasan, dan minuman dan makanan yang isinya gula dan karbohidrat tinggi itu kan tantangan dong. Ya.
Iklan di media massa kita juga selalu itu kan. Iya, belum lagi iklan.
Menurut saya ini problemnya tuh lebih ke sini deh.
Jadi suara edukasi dari para pakar itu kalah oleh iklan-iklan.
Yang kemudian dengan.
Ini kalau mau seger, ini dong tiba-tiba gula gitu ya. Mau
Mau kerja dengan enak, tiba-tiba snacknya bergula tinggi gitu.
Ini kan kalau Apalagi anak-anak kan susah kalau mereka kan sangat picky ya.
Dia addict ya. Dia addict.
Makanan makanan junk food itu lezat.
Kalau ini yang junk food enak banget gitu kan.
Kita bergeser ke enak banget ke enak ini agak susah.
Jadi memang butuh upaya keras kita semua.
Kalau kita ingin memerangi diabetes, ya memang regulasi misalkan masalah iklan-iklan junk food.
Kalau di luar negeri itu udah ada tax untuk soft drink misalkan.
Yang biasanya kalau ukuran yang besar udah nggak boleh lagi ya.
Ukuran harus lebih kecil karena ukuran besar ya akhirnya dikonsumsi dalam satu.
Kemudian juga mungkin bisa menggunakan pemanis yang non kalori, yang non sugar.
Sudah mulai banyak sebetulnya pemanis.
Rasa manisnya dapat tapi bukan gula misalkan.
Itu juga mungkin bisa jadi sebuah alternatif gitu.
Karena Mbak, secanggih apa pun rumah sakit, secanggih apa pun dokter, sepintar apa pun dokter,
Tidak pernah bisa memperbaiki penyakit degeneratif gara-gara gaya hidup.
Dok.
Tadi pola makan, kalau pola hidup olahraga itu dianjurkan untuk si anak kecil nih, orang tua nih harus menjadi contoh yang.
Sangat dianjurkan ya.
Karena orang tuanya juga di depan komputer atau depan TV, anaknya depan video game.
Jadi kalau kita mau ini ya, mungkin kalau Pak Presiden itu mau kita transformasi kesehatan.
kita harus memperbaiki penyakit yang lebih kecil
Ayo kita perbaiki pola lifestyle.
Jadi buat sarana olahraga, pelatih-pelatih kebugaran, pelatih olahraga itu di fasilitas umum.
Di puskesmas misalkan, di RT, di RW, sediakan digaji gitu kalau oleh pemerintah ya.
Kenapa? Karena olahraga ini sangat potensial untuk menyehatkan keluarga Indonesia ya, termasuk diabetes ini.
Karena katakanlah kita agak kelebihan.
Makan. Dengan olahraga kan dibakar tuh.
Jadi nggak diendapkan, nggak macam-macam jadinya kan kalau olahraganya aktif.
Tapi kan orang tua juga kadang-kadang nggak tahu olahraga seperti apa yang bagus buat anak misalkan.
Ini ada pakar-pakarnya.
Ya, jadi Tapi sebenarnya kalau anak disuruh main keluar, kejar-kejaran.
Yang waktu kecil kan banyak sekali permainan yang menyenangkan tapi di luar dan aktif gitu.
Ya, disiapkan tempat bermain yang aktif ya.
Kemudian kalau perlu dimasukkan ke klub-klub olahraga.
Karena anak yang ada temannya berolahraga, klub badminton, klub renang, klub sepak bola, bela diri.
Itu kan sangat membuat anak lebih aktif lagi gitu.
Iya, kalau anaknya dari kecil sudah aktif, pola makannya sudah benar, dia kalau dewasa nggak akan diabetes ya.
Tapi orang tuanya harus memberi contoh.
Ini kalau orang tuanya Nah, ini dia, karena setahu saya justru jumlah yang penderita diabetes dewasa ini luar biasa semakin meningkat.
Jadi kita ada epidemi penyakit tidak menular.
Diabetes itu menjadi epidemi, padahal tidak menular.
Lifestyle, bukan COVID-19 ini. Betul.
Tapi jauh lebih membahayakan karena tadi bisa jatuhnya ke jantung, gagal ginjal, bisa buta, bisa nanti harus amputasi, hipertensi dan lain sebagainya.
Kembali ke anak yang usia 6 tahun ini sudah makannya diperbaiki, sudah mulai olahraga, udah ikut klub badminton.
Ini bisa di reverse kan?
Maksudnya dia bisa sembuh total gitu dari diabetesnya.
Maksudnya pankreasnya bisa, oh sekarang sudah berjalan dengan baik dan sel-selnya juga sudah mulai mengenal kembali.
Tidak resisten tapi lebih sensitif.
Kita berharap ya.
Kita berharap ya.
Sebab kalau pankreas.
Memang belum ada ini pembuktiannya.
Jadi gini, emang ada beberapa teori ya.
Kalau teori pertama, diabetes itu kronik progresif ya.
Tetapi ada juga teori lain nih.
Di beberapa buku misalkan Diabetes Code atau buku-buku yang lain itu yang semacam itu.
Itu diabetes itu bisa di reverse dengan perbaikan pola makannya.
Tadi itu kalau betul-betul meminimalkan asupan junk foodnya.
Dan nggak terus menerus.
Olahraga ya tidak terus menerus.
Kemudian mungkin perlu kontrol obat dulu.
Gitu ya.
Itu bisa dikontrol lah.
Kita agak susah menyebut diabetes itu sembuh gitu ya.
Tapi bisa dikontrol, dikendalikan supaya nggak jatuh ke alternatif yang mengerikan tadi itu.
Karena itu yang menggerogoti biaya BPJS kita kan.
Yang penyakit-penyakit tadi itu.
Mereka dari kecil sudah menderita.
Ini kan pasti sangat berdampak pada pertumbuhannya, otaknya.
Karena dia tua sebelum waktunya.
Ini kita sudah waktunya sudah habis, Dok.
Tapi saya ingin mungkin ada semacam saran, informasi.
Mengingatkan pada orang tua supaya lebih memahami apakah anaknya itu kira kira menderita diabetes.
Dan apa yang perlu dilakukan untuk mencegahnya?
Jadi kalau kita ingin menggalakkan upaya promotif preventif ya.
Itu yang.
Paling murah soalnya.
Paling murah, tapi karena apa ya?
Bukan sesuatu yang urgent.
Jadi kadang sering dilupakan ya.
Jadi kebiasaan hidup saya itu mesti mulai dari keluarga ya.
Pola makan itu coba dari junk food beralih ke real food.
Real food itu gampangnya makanan yang tidak pakai barcode.
Ada itu di supermarket yang nggak pakai barcode.
Karena semuanya pakai barcode.
Namanya ultra processed food itu pasti ada barcode-nya kan.
Nah, kita kembali ke makanan yang nggak ada barcode-nya.
Hewani, sayuran segar ya.
Yang dimasak sendiri kalau bisa.
Tidak ada tambahan gula.
Ya, tidak ada added sugar.
Kemudian juga aktivitas fisik ya.
Jadikan olahraga itu sebuah kebutuhan.
Jadi jadwal bareng, olahraga bareng sekeluarga gitu ya.
Dan kemudian kalau sudah kena, karena tipe 1 ini kan walaupun olahraga segala macam,
Dia oke, bisa mengontrol, cuman tetap butuh insulin kan.
Jadi support ya terhadap.
Tetap support terhadap pasien-pasien ini.
Khususnya tadi yang perlu periksa gula darah sehari 6 kali itu ya.
Itu mungkin bisa disiapkan oleh pemerintah ya.
Kemudian juga dukungan komunitas ya.
Karena begitu, gini loh, kalau anak sudah terkena diabetes, itu bukan dunia sudah kiamat gitu.
Masih banyak peluang-peluang yang bisa dilakukan asalkan dia terkontrol.
Mau diberi insulin terus-menerus dan dia ikutlah gabung dengan komunitas yang bisa menyupport.
Bisa jadi tumbuh menjadi dewasa yang sangat produktif.
Kan banyak tuh orang-orang hebat yang diabetes tipe 1 kan.
Dan kalau apa namanya sudah kena yang tipe 2 juga tadi, tetap lifestyle itu menjadi pilihan utama selain obat-obatan.
Sehingga dengan demikian kita ingin kalau sudah di hilirnya.
Ngobatin stroke itu susah ya.
Ya kan, ngobatin serangan jantung, cuci darah itu kan mahal juga.
Jadi kita ingin memotong transformasi kesehatan itu di hulunya dimulai dengan gaya hidup sehat.
Jadi kita mulainya dari situ.
Sebenarnya basic ya.
Masalah kesehatan itu harusnya tanggung jawab setiap orang yang punya tubuh.
Jangan kita serahkan kepada pemerintah ya.
Wah, pemerintah bantu saya supaya sehat, itu juga menurut saya.
Bergantung kepada dokter ya untuk mengedukasi karena tubuh adalah tanggung jawab kita.
Tapi menurut saya dalam hal ini Ikatan Dokter Anak juga harus terus menerus mengedukasi.
Memberikan informasi kepada orang tua dan juga membantu kepada si anak anak itu.
Ini terus menerus dilakukan ya?
Ya, karena Mbak, secanggih apa pun rumah sakit, secanggih apa pun dokter, sepintar apa pun dokter,
Tidak pernah bisa memperbaiki penyakit degeneratif gara-gara gaya hidup.
Tapi riset terhadap penyakit ini terus menerus dilakukan.
Ada penemuan-penemuan baru atau mungkin?
Iya, IDAI juga terus melakukan penelitian, publikasi juga, awareness ke masyarakat tentang masalah ini.
Tapi kita memang butuh kerjasama lintas sektoral ya untuk penyadaran masyarakat ya.
Saya kira kalau kita mau transformasi kesehatan ke hulu, itu memang butuh tanggung jawab kita semua.
Dan juga intervensi terhadap ya.
Dari segi komersilnya.
Orang sangat gampang sekarang untuk mendapatkan makanan yang tidak sehat.
Mungkin lebih mudah sekarang mendapatkannya ketimbang makanan yang real ini kan.
Dan juga lebih murah nih sekarang.
Dr. Piprim, terima kasih banyak insight-nya.
Ini sangat sangat menarik.
Menurut saya sangat penting.
Dan ini juga perlu kita ingatkan kembali.
Masalah kesehatan penting, apalagi harus dimulai dari diri sendiri.
Kalau orang tua harus memberikan contoh kepada.

Ini merupakan sesuatu yang sangat mengkhawatirkan.
Jumlah diabetes pada anak-anak semakin meningkat.
Ini harus kita segera cegah.
Terima kasih atas perhatiannya.
Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan juga di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.